Kedua, ya saya juga bersyukur senang sekali.
Akhirnya memilih Prabowo Gibran.
Suku bunga misalnya di Agustus.
Dan Maggie, keluhan mengenai kenaikan harga pangan ini tidak hanya datang dari para pedagang.
Pak Soni, jadi apa sebetulnya pertimbangan pemerintah?
Arang batok biasa digunakan untuk membakar sate, memasak tongseng kambing,
Kayak takut spoiler, tapi ya mungkin salah satu yang paling dilihat untuk dari karakter Asya mungkin itu ya, nurutlah sama orang tua.
Karena mungkin karena gue makannya paling banyak juga deh.
Hingga 2016, permasalahan yang dihadapi warga Dusun Bondan ialah